Mau ngomongin masalah pernikahan aja itu antara kedua belah keluarga itu ya cukup dalam loh, Prap.
Iya banget, ketawa saya agak getir gitu ya.
Ingat masa lalu gitu.
Ya, tapi ini memang satu hal yang sangat menarik, pemirsa, dan itu juga sebabnya ya bahkan ini dibuat menjadi sebuah film ya.
Tentang bagaimana budaya itu menjadi salah satu nilai penting dalam sebuah pernikahan.
Tetapi juga kadang-kadang memang ini menjadi sebuah sumber pertikaian.
Iya, jangan sampai ini kayak apa ya, semacam bumbu-bumbu sebelum akhirnya menuju ke jenjang pernikahan.
Nah, memang kalau kita bicara soal pernikahan, selain memilih busana, hal lain yang tidak kalah penting dalam menyiapkan pesta pernikahan.
Ialah menentukan konsep riasan wajah bagi calon pengantin wanita.
Ada tata rias modern dan juga ada tata rias tradisional.
Seperti tata rias adat Jawa yang khas paesnya itu loh.
Ya, bagaimana perbedaannya? Coba kita lihat liputannya.
Sekali seumur hidup, itulah harapan setiap pasangan yang akan menikah.
Calon pengantin pun harus mempertimbangkan dengan matang saat mengambil keputusan dalam menyiapkan pesta pernikahan.
Mulai dari konsep busana hingga riasan calon pengantin wanita.
Bagi pengusung tema modern, riasan wajah yang natural banyak diminati.
Tata rias dengan nuansa warna terakota seolah menjadi tren tersendiri.
Warna-warna yang digunakan seperti coklat,
Krem, oranye, serta merah muda.
Nuansa ini dinilai cocok dengan warna kulit perempuan Indonesia kebanyakan.
Tak hanya diaplikasikan di mata, tapi juga pada area pipi dan bibir.
Kalau yang dulu kita melihat pengantin tradisional itu lebih ke menor ya.
Menornya tuh yang main warnanya terlalu tabrak lari gitu, main banyak warna.
Kalau sekarang warnanya berani tapi nggak terlihat menor gitu.
Walaupun pakai warna-warna yang berani, tapi tetap terlihat cantik.
Meski begitu, konsep pernikahan tradisional tak lantas ditinggalkan.
Pernikahan adat identik dengan riasan yang lebih tebal.
Pengantin perempuan akan memakai konde dan riasan paes pada wajah dan kepalanya.
Tak sembarangan, riasan paes ini syarat akan doa.
Lekukan di tengah dahi bermakna seorang perempuan akan dihormati dan ditinggikan derajatnya.
Lain lagi dengan godek.
Lekukan menyerupai jambang ini sebagai harapan agar kedua mempelai dapat bertindak bijaksana.
Pernikahan adat pun kental dengan keintiman keluarga melalui kultur turun-temurun.
Kalau zaman dahulu itu si calon pengantin putri sudah dihalu-balubi.
Yang dirias dengan pais yang samar itu, terus ditungguin para orang tua dengan menyanyikan kidung satu persatu.
Kidungan itu adalah kidungan doa-doa untuk kehidupan rumah tangga.
Pengantin nantinya. Yang.

Itu kan untuk mengendalikan hawa nafsu itu tadi.

Dan puasa itu untuk menjaga kita sendiri.
Otomatis dengan kita ini kan suka inner beauty-nya akan keluar.
Konsep modern memberikan keleluasaan untuk menciptakan pernikahan yang minimalis.
Sementara pernikahan adat memberi kesempatan bagi pengantin untuk mengenal budaya sendiri melalui rangkaian proses yang harus dijalani.
Hal terpenting adalah meluruskan niat karena menikah merupakan prosesi sakral untuk menyatukan dua keluarga. Sabila Destu, Nedi Pranedia, Jakarta.